Nah, kini sudah terhubung lewat sambungan Skype di Good Morning dengan Marcello Tahitu alias Elo.
Saya nih kalau lagi di rumah ya, mendengarnya itu di rumah aja session ala Ello.
Mungkin boleh ceritain nih idenya untuk membuat akustikan ini muncul seperti apa?
Karena kalau saya lihat di Instagram dari tanggal 16 Maret ya kalau nggak salah.
Sebenarnya dari awal ada himbauan untuk stay at home gitu ya.
Dari awal kita hari pertama langsung bikin.
Karena saya tahu pasti teman-teman butuh hiburan lah.
Gitu. Mereka nggak bisa bikin apa-apa, ngapain di rumah, mungkin bosen.
Jadi saya bikin untuk menghibur.
Jadi bikin itu selama 2 minggu full, kecuali hari Minggu.
Karena saya pikir untuk masyarakat luas, saya kasih hits yang terbaik lah gitu.
Me gitu. Jadi kasih semuanya buat.
Oke, jadi intinya memang kalau di rumah aja gitu sebaiknya memang kita lebih berpikir kreatif.
Untuk bisa menghibur orang lain, apalagi seorang musisi.
Nah, ini Ello bahkan sempat mengajak almarhum.
Glenn Fredly ya untuk berduet menyanyikan You Are So Beautiful.
Yang didedikasikan bagi para tenaga medis begitu.
Nah, ini sebenarnya seperti apa sih respon almarhum pada saat Ello punya ide untuk duet?
Lalu juga kapan juga ini duet ini dilakukan?
Sebenarnya kalau boleh jujur, dia yang kontak saya duluan.
Lihat punya video satu sama saya bikin.
Kangen banget sama lo gitu.
Keren konten lo dan kita bikin sesuatu yuk.
Kak Glenn mau ke rumah gitu.
Ya kita udah jarang ketemu kan.
Kita udah jarang banget ketemu.
Terakhir ketemu di acara, ada dia punya acara.
Terus dia datang ngejam.
Lebih banyak sharing.
Baru punya anak kan.
Gue hidup by grace dan segala macamnya.
Karena memang lagu itu nggak ditujukan untuk manusia sebenarnya.
Itu ditujukan untuk Yang Maha Kuasa.
Jadi seru sekali sih waktu itu.
Sangat menyenangkan, dia happy banget.

Dan saat itu pesan apa yang ingin disampaikan oleh Ello?
Dan juga almarhum Glenn untuk para tenaga medis.

dunia? Lebih tepatnya.
Apa yang kita bisa kasih untuk bikin.
Orang betah di rumah.
Kita ingin juga.
Kerja tenaga medis ini nih luar biasa.
Mengambil risiko yang menurut saya.
Mereka layak banget.
Diapresiasi dengan segala.
Talenta yang kita punya.
Kalau kita berdua.
Kita berikan yang terbaik.
Melalui kita menghibur mereka.
Kita berikan yang terbaik untuk.
Mereka dengan talentanya.
Jadi karena itulah.
Mungkin Kak Glenn.
Juga tertarik untuk.
Bantuin saya untuk.
Membuat konten itu.
Nah, ini menarik sekali, sama-sama.
Terjun di dunia musik.
Lalu juga sama-sama punya jiwa sosial yang tinggi.
Tapi sebenarnya dari Elo sendiri.
Ini sebenarnya melihat dari sosok Glenn itu seperti apa sih?
Mungkin semuanya yang.
Semua orang yang tahu ya.
Bukan hanya dia sebagai sepupu saya gitu.
Tapi dia lebih ke.
Karir saya. Gitu.
Kalau tidak ada dia.
Mungkin tidak seperti sekarang.
Dunia musik atau.
Attitude dalam bermusik.
Karena.
Dia benar-benar orang yang
Dia benar-benar orang yang.
Saya udah nggak punya kata-kata sih untuk ngomongin dia karena.
Indonesia nggak akan pernah punya lagi orang yang seperti dia.
Iya, tentunya juga. Ya udah.
Dia udah di kelas yang jauh berbeda, jauh di atas kita semuanya lah.
Karya, secara teknik, secara dedikasi.
Kalau kita ngomong sama dia nggak ada yang mudah gitu.
Kalau kita ngomongin tentang dia.
Tidak mementingkan diri sendiri.
Selalu mikirin orang lain lebih daripada dirinya dia sendiri.
Ya, itu nggak gampang sama sekali.
Dia memikirkan tentang.
Apa dia punya misi untuk Indonesia Timur. Dia punya visi misi untuk regenerasi, punya visi misi ekosistem musik. So if you talk about Glenn Fredly, amazing, man. Ya, dan tentunya kita harus celebrate his life dengan cara bukan hanya mengenang karya-karyanya, tapi juga meneruskan.
Pesan kemanusiaan yang dipercaya atau yang dipegang oleh Glenn Fredly. Nah, terkait dengan video akustik ya, bukan hanya video akustik.
Ataupun video akustik yang sudah dilakukan oleh Ello. Namun Ello juga mengajak penggemarnya untuk berdonasi. Mungkin boleh diceritakan sedikit donasi ini untuk apa dan ditujukan untuk siapa? Waktu itu saya ada terima direct message di Instagram oleh seorang dokter muda lah gitu di daerah NTT.
Kak, tolong bantu.
Begini, begini, begini, begini.
Saya pikir oke, saya nggak punya apa-apa selain platform social media saya.
Jadi saya nggak pikir panjang, saya lihat tuannya apa aja, dikasih lihat.
Oke, saya akan bantu.
Mereka memang membutuhkan.
Saya kasih lagu Indonesia Bisa waktu itu.
Kita menyemangati mereka semua di sana.
So ya sesederhana itu sih prosesnya.
Jadi saya kembali lagi saya bilang saya memakai talenta yang Tuhan kasih untuk bisa membuat.
Perubahan.
Baik, tentunya ini bisa menjadi contoh untuk kita semua ya.
Bahwa bagaimana seorang musisi itu punya jiwa sosial yang cukup tinggi juga begitu.
Elo, kalau misalnya masih bisa mendengar kami.
Elo masih dengar?
Kalau misalnya masih bisa mendengar kami.
Nah, ini berbicara soal akustik sendiri.
Ini kan kalau kita lihat di media sosialnya sendiri memang terlihat banyak sekali penontonnya.
Nah, mungkin bisa langsung Ello perform bagaimana menghibur kita.
Dan Anda juga pastinya gitu harus terhibur.
Everything I need.